Saudara saksi, saudara tadi sudah disumpah, dan kalau melanggar sumpah itu bisa diancam hukuman penjara.
Saya ingatkan saja. Saya ingin menanyakan pada saudara, apakah saudara mengenal Dr. Sutrisno TS SPPDJP?
Direktur rumah sakit.
Direktur utama rumah sakit.
Apakah selama peristiwa sejak tanggal 6 itu saudara pernah berhubungan dengan dokter Sutrisno?
Pernah dipanggil oleh Dr. Trisno sehubungan dengan kasus ini?
Tidak dipanggil secara langsung, kalau saat bertemu ya baru menanyakan.
Ketika saudara melakukan pemeriksaan.
Pemeriksaan terhadap almarhum Mirna, pasien saudara itu.
Apakah saudara membuat rekaman medis?
Resume medis, kebetulan yang membuat resume medis pihak manajemen dan dari ceritanya Dokter Adianto.
Jadi saya kondisinya hanya menolong pada saat pasien datang melakukan tindakan pertolongan saja.
Jadi catatan-catatan tentang keadaan pasien ini saudara bukan.
Buat. Bukan resume saya, bukan.
Jadi mengenai jam, mengenai keadaan yang sebenarnya bukan saudara yang membuat?
Bukan saya yang membuatnya.
Jadi yang membuat itu adalah Dr. Adianto.
Ya, karena dokter Anita setelah itu menangani lebih jauh kan.
Kalau resume medis itu biasanya sesuai dengan kenyataan enggak atau dibuat bohong?
Oh, sesuai dengan kenyataan.
Sesuai dengan kenyataan.
Jadi kalau dibilang sepatu pasti benar seperti itu.
Ada-adanya ya, mengenai jamnya juga dan sebagainya, keadaan dan sebagainya juga semua sama itu ya.
Nah, saudara tahu nggak bahwa saudara dokter direktur utama ini pernah membuat surat keterangan kepada polisi?
Kenapa, Pak? Maaf.
Saudara pernah mengetahui bahwa surat ada pernah Dr. Sutrisno, direktur utama saudara.
Pernah membuat surat kepada polisi.
Yang menerangkan tentang sebab musabab matinya korban ini.
Atau menyerahkan tentang rekam medis?
Iya, resume medis tahu.
Tahu resto medis.
Yang diterangkannya dokter itu benar nggak?
Dari kita kan selalu ada operan dan ada pencatatan juga.
Mungkin dokter Didit yang mencatat itu kan.
Nah, jadi waktu Dr. Sutrisno itu membuat surat ke polisi itu, saudara tanya dulu atau dia hanya melihat rekam medis? Ya.
Yang jelas kita ditanya.
Oh, saudara yang tanya.
Menjelaskan laporan apa yang tadi sudah dikerjakan.
Jadi Dr. Sutrisno juga menanyakan saudara, kemudian juga saudara menjawab sesuai dengan apa adanya.
Berdasarkan resume medis.
Bersama respon medis yang sesuai.
Ada surat yang dikirimkan oleh Dr. Sutrisno, ya.
Utama Rumah Sakit Waluyo.
Itu nomor 004 garis miring dir garis miring RSA W garis miring 2.
Kepada yang terhormat Kepolisian Negara Republik Indonesia, Resort Metropolitan Jakarta Pusat, Sektor Tanah Abang.
Jalan Perjernihan 1 nomor 8A, Tanah Abang, Jakarta Pusat, 10.
P Bapak J.
RP Siagian.
Menjawab surat nomor B 53 garis miring 1 Romawi garis miring 02 216 2016 garis miring Setro TA perihal permohonan rekam medis.
Dan cairan lambung korban atas nama Wayan Mirna LS.
Bersama ini kami sampaikan sebagai berikut.
Resume medis atas nama Wayan Mirna Salihin.
Nama Wayan Mirna Salihin, tanggal lahir Jakarta 30 Maret.
1988. Alamat Jalan Sunter Garden Blok D3, nomor 10 RT 05 garis miring 018, Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
alamat jalan suntar garden blok d tiga nomor sepuluh rt lima dari semiring delapan belas suntar agung tanjung priok jakarta utara
alamat jalan suntar garden blok d tiga nomor sepuluh rt lima dari semiring delapan belas suntar agung tanjung priok jakarta utara
alamat jalan suntar garden blok d tiga nomor sepuluh rt lima dari semiring delapan belas suntar agung tanjung priok jakarta utara
alamat jalan suntar garden blok d tiga nomor sepuluh rt lima dari semiring delapan belas suntar agung tanjung priok jakarta utara
alamat jalan suntar garden blok d tiga nomor sepuluh rt lima dari semiring delapan belas suntar agung tanjung priok jakarta utara